Nggak coba diurut aja, Bu.
Bapak indah suka diurut.
Waktu kemarin Bang Deddy sakit, kakinya diurut juga.
Enggak, Mbak Isah.
Bang Deddy nggak suka diurut juga?
Suka sih, Bu, diurut.
Tapi tukang urutnya yang gak suka.
Soalnya kaki Bang Deddy kebesaran.
Jadi susah diurutnya.
Kalau tahu kenapa kesel begitu?
Dadali manting tepeti.
Lu nyuci sepeda mau ke mana?
Nggak ke mana-mana, Ji.
Mancing aja yuk.
Tadi ketemu dia gua.
Hah, gimana lu sih?
Maaf atuh Ji.
Nggak sengaja.
Buat berita nanti sore, boleh?
Saya cuma tukang ojek, Mbak.
Nggak tahu apa-apaan.
Gampang kok, cuma mau tanya soal kemacetan aja.
Sebentar.
nggak tau apa apaan
Kok, Bang.
Mau datang lamaran.
Oh, seperti itu.
oh seperti itu
Nanti Mai kabarin ya, Bang, ya.
Mau diobrolin dulu sama keluarga.
Habis dari sini mau ke mana lagi, Mbak?
Mau wawancara di tempat lain?
Ini nanti beritanya keluarnya kapan?
Tayangnya sih sore ini. Lihat ya.
Abang yang ini nggak mau diwawancara juga?
Diapain, Mak? Dikipasin biar dingin. Iya, udah tahu. Kalau tahu kenapa nanya?
Pusing. Jak, tadi wawancaranya.
Ah, udah nggak usah dibahas.
Pur, kamu lama banget ngojeknya.
Tadi Ojak diwawancara, Pur, sama reporter TV.
Dia bakal masuk acara berita.
Pur, gua masuk TV dong.
Terus mana reporternya?
Kenapa nggak suruh nunggu gue?
Gue kan juga pengen masuk TV.
Pur, lo juga masuk TV kagak ada yang nonton.
Sembarangan lu, Jak. Gini-gini gue kayak artis India.
Jadi tiangnya yang buat nyanyi.
Dung, tek dung, tek tek dung, tek dung.
Tek tek dung, tek dung. Dung tek dung, tek tek dung, tek.
Mas, kagak nambah bubur kacang hijau.
Satunya 1.500.
Kalau beli 10, saya kasih 10.
Maaf Mas, boleh minta waktunya sebentar untuk diwawancara?
Bapak masih sakit, Bu?
Masih, belum sembuh bengkaknya.
Nggak coba diurut aja, Bu.
Bapak indah suka diurut.
Waktu kemarin Bang Deddy sakit, kakinya diurut juga.
Enggak, Mbak Isah.
Bang Deddy nggak suka diurut juga?
Suka sih, Bu, diurut.
Tapi tukang urutnya yang gak suka.
Soalnya kaki Bang Deddy kebesaran.
Jadi susah diurutnya.
Wah, seru banget kayaknya ngobrolnya ya.
Bapak mau ke mana?
Mau keluar, Bu?
Mau latihan jalan biar nggak kaku.
Memang kakinya Bapak sudah tidak sakit.
Justru dipakai jalan biar nggak sakit.
Mari Mbak Isah, Mbak Surti.
Siapa aja gubernur Jakarta nantinya, kayaknya sih nggak ngaruh.
Tetap bakal macet.
Seharusnya pemerintah lebih konkret biar nggak macet terus.
Jangan janji-janji terus lah.
Tindakan konkret itu contohnya seperti apa?
Mana saya tahu, saya kan rakyat kecil, bukan pemerintah.
Man.
Tadi kita nggak diwawancara juga ya?
Pakai minta diwawancarain.
Kita juga kan orang kecil.
Yang kecil cuma kita berdua doang kali.
Terserah lo dah ngomong apa.
Gua kagak bakal nyautin.
Man, tapi tadi kita masuk TV nggak ya?
Kalau lu kayaknya kagak kelihatan, Bro.
Kalau gua nih pasti bakal kelihatan.
Situ juga belum tentu kelihatan.
Gua pasti kelihatan.
2 hari yang lalu kaki saya keseleo.
Sekarang sedang saya latih biar bisa jalan.
Ya belum lah, makanya aku anterin ke sini.
Nah, giliran gua nih.
Mau ke situ?
Beli es dawetnya satu.
Yang jualnya kagak ada, Dek.
Ya mana saya tahu.
Gimana sih ngejagain gerobak orang tapi nggak tahu orangnya ke mana?
Saya nggak jagain gerobak kok.
Kalau nggak jagain gerobak, kenapa ada di dekat gerobaknya?
Jak, penumpang tuh.
Eh, bilang gua.
Makan toprak yuk.
Tadi pagi saya sarapannya banyak.
Istri saya masakin telur dadar.
Ya udah, gue makan sendiri.